Warga korban gempa dan tsunami Palu rawan terkena infeksi tetanus dari puing-puing bangunan yang rubuh akibat gempa Jumat pekan lalu.
Ya, namun sayangnya masih banyak warga pengungsi yang tidak menghiraukan bahaya penyakit tetanus yang ditimbulkan dari luka akibat terpapar reruntuhan bangunan atau benda tajam seperti seng, paku hingga besi.
Sejumlah relawan terlihat memberikan pelayanan suntik vaksin tetanus bagi warga korban gempa di Perumnas Balaroa, Palu.
Namun tidak semua warga mendatangi petugas medis yang menawarkan suntik vaksin TT.
Padahal pemukiman Balaroa merupakan salah satu lokasi terparah di Kota Palu yang rusak akibat goncangan gempa Jumat lalu.
Ribuan rumah rubuh dan nyaris rata dengan tanah.
Puing-puing seng, besi hingga paku mengancam warga dan petugas SAR dengan bakteri tetanus.
Gambaran tentang penyakit tetanus itu seperti apa dan bahayanya apa.
Karena kita ketahui penyakit tetanus itu sangat cepat terjadinya.
Dan dampaknya adalah kematian.
Kita memang sangat menganjurkan kepada seluruh masyarakat, relawan dan petugas yang akan terpapar langsung dengan puing-puing.
Itu untuk melakukan vaksin tetanus karena mencegah tentunya lebih baik daripada mengobati ya.
Cuman itu dia kendalanya di lapangan adalah mereka belum sadar betul mengenai pentingnya tetanus itu.
Ya, tentunya kita akan kembali menggencarkan edukasi kepada mereka.
Sembari menyediakan vaksin langsung kepada orang-orang yang mempunyai resiko tinggi untuk segera diberikan vaksin.
Meski belum tersosialisasi penuh, sejumlah warga Balaroa ada juga yang sudah paham betapa tetanus sangat berbahaya bagi jiwa mereka.
Penting, apalagi pada saat sekarang ada gempa, di mana banyak wabah penyakit.
Ya, di tempat kami banyak reruntuhan ya, reruntuhan.
Paku banyak, seng.
Oh, sangat penting ya untuk mencegah jangan terjadi tetanus.
Baru ini sekarang lagi ini pada waktu gempa ini ya saya.
Punya mau lagi. Dari bangunan-bangunan kayak gini berbahaya nggak kalau menurut Bapak?
Ay, terbanyak sekali.
Sedih sekali saya.
Oh, itu jelas, penting sekali yang begitu.
Tidak bisa tidak.
Di tanah situ berbahaya juga itu bagi saya.
Kalau saya tidak berani saya tinggal daerah-daerah begini lagi.
Cari tempat yang aman lah.
Kalau bisa, kalau masih ada lagi.
Bisa kita bangun rumah ke pondok.
Kalau untuk sekarang belum bisa. Terima kasih, Bapak. Iya.
terima kasih bapak
Dokter Udin.
Lokasi pasca gempa dan tsunami dengan banyak puing-puing bangunan merupakan salah satu media berkembangnya bakteri Clostridium tetani.

Bisa muncul dari besi berkarat seperti paku, kawat, hingga benda-benda tajam yang tidak steril.
Yudi Yudawan, Palu.